Terima kasih Anda masih bersama kami.
Tuntutan supporter bonek agar Andik Vermansah kembali bergabung dengan Persebaya Surabaya tinggal selangkah lagi.
Saat ini manajemen Bajul Ijo sedang melakukan negosiasi dan akan mengumumkan status Andik dalam waktu dekat.
Status Andik Vermansyah di Persebaya Surabaya yang belum jelas akan segera terjawab.
Saat ini manajemen telah melakukan pembicaraan dengan pemain sayap timnas Indonesia senior tersebut.
Meski ada beberapa hal yang menjadi ganjalan dalam upaya memulangkan Andik ke Persebaya.
Namun pihak manajemen akan terus berupaya untuk memuluskan rencana itu yang akan diumumkan pada beberapa hari ke depan.
Ini icon, Andi ini adalah stempel Persebaya sudah. Dia
Dan dia memang tegaskan ke kita, dia kalau di Indonesia tidak ingin main di klub lain selain Persebaya.
Dan kita juga ngomong, kita juga ingin, tapi ada banyak hal-hal ini yang harus kita bereskan bersama.
Selain status Andik Vermansyah, manajemen juga memberikan kabar gembira setelah legenda hidup Persebaya Surabaya Bejo Sugiantoro didapuk.
Menjadi pelatih Persebaya Surabaya kategori usia 19.
Bergabungnya pelatih berusia 40 tahun itu sebagai upaya membangun regenerasi yang tangguh di Persebaya.
Banyak mantan-mantan Persebaya atau legend-legend Persebaya yang punya kemampuan juga.
Tapi saya di sini dipercaya oleh Pak Asrul dan Pak Abud.
Jadinya mau nggak mau saya akan seobjektif mungkin untuk memilih pemain-pemain Persib.
Sementara jelang pertandingan.
Perdana Piala Presiden menghadapi PSTNI, Persebaya Surabaya terus menggelar latihan rutin.
Meski menjadi tuan rumah Piala Presiden Grup C.
Turnamen pada musim ini akan digunakan sebagai ajang pemanasan mesin di kompetisi Liga 1 musim ini.